Ya, perjuangan panjang Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 2023 berakhir dengan sia-sia.
Ini terjadi 52 hari jelang turnamen digelar setelah FIFA mengambil keputusan membatalkan Indonesia menjadi tuan rumah.
Tapi kalau kita melihat ke belakang sebenarnya kronologinya seperti apa.
Pada tanggal 24 Oktober 2019 di Shanghai, Tiongkok, setelah bersaing dengan Peru dan Brazil.
Indonesia dipilih FIFA sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Kemudian pada tanggal 24 Desember 2020 Indonesia ditunjuk menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Setelah Piala Dunia U20 2021 di Indonesia pada saat itu dibatalkan tapi karena pandemi.
Kemudian dilanjutkan pada 25 Juni 2022, ini ternyata timnas Israel dinyatakan lolos ke Piala Dunia U20.
Pada saat ini suara penolakan masih minim.
Kemudian pada Februari 2023 FIFA meminta Bali sebagai tuan rumah drawing Piala Dunia U20.
Yang disampaikan oleh Zainuddin Amali yang saat itu masih menjabat sebagai Menpora.
Kemudian selanjutnya, pada tanggal 12 Maret 2023, kurang lebih satu bulan setelah itu,
dua puluh empat negara peserta piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh tiga
U20 2023 di Indonesia sudah dinyatakan lengkap.
Kemudian pada tanggal 12 Maret 2023, rasa optimistis untuk Indonesia menjadi tuan rumah dan menyelenggarakan dengan baik event internasional ini tetap terjaga.
Untuk skala internasional perlahan mulai menemui batu hambatan.
Karena pada tanggal 14 Maret 2023, Gubernur Bali I Wayan Koster mengirim surat resmi ke Menpora.
Yang berisikan penolakan terhadap
Timnas Israel U20 bermain di Bali.
Di titik inilah suara-suara penolakan timnas Israel di Piala Dunia semakin gencar, termasuk dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Padahal dua kota di provinsi ini akan menjadi tempat digelarnya pertandingan.
Dan berselang sekitar 2 minggu kemudian, tepatnya 26 Maret.
Anggota Exco PSSI Arya Sinulingga menyatakan FIFA telah membatalkan drawing Piala Dunia U20.
Di Bali akibat penolakan dari Gubernur I Wayan Koster.
Kemudian, khawatir dampaknya meluas, Presiden Joko Widodo pada 28 Maret.
Mengeluarkan pernyataan yang memastikan komitmen Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Jokowi kemudian mengutus Ketua Umum PSSI Erick Thohir untuk bertemu FIFA di Doha, Qatar.
Namun sayang, lobby yang dilakukan Ketua Umum PSSI tidak bisa menggoyang keputusan FIFA.
Pada tanggal 29 Maret 2023, tepatnya 52 hari jelang Piala Dunia dilaksanakan.
FIFA membatalkan status tuan rumah Indonesia.
Jika dilihat, pastinya akan ada sanksi.
Sebelumnya, Indonesia sebenarnya otomatis lolos ke putaran final turnamen itu dari jalur tuan rumah.
Namun kini harapan itu sudah musnah.
Indonesia pun sepertinya harus bersiap untuk menghadapi kemungkinan pahit lainnya, yaitu sanksi dari FIFA.
Seberat apa sanksi yang akan dijatuhkan FIFA, kita masih menunggu pengumuman resminya.
Namun ada sejumlah spekulasi yang muncul, di antaranya adalah pembekuan yang dilakukan oleh FIFA atau skorsing.
Jika PSSI dibekukan, praktis Indonesia tidak bisa ikut dalam seluruh kegiatan FIFA seperti Piala Asia hingga Piala Dunia.
Seperti yang pernah terjadi pada periode 2015 dan 2019.
Pada masa itu, skorsing Timnas Indonesia tidak dapat berlaga dalam kualifikasi Piala Dunia.
2018 dan juga Piala Asia 2019.
Dampak lainnya, FIFA tidak akan mengakui Indonesia untuk hadir atau mengakui kehadiran Liga Indonesia.
Mulai dari Liga 1, kemudian Liga 2, sampai Liga 3.
Tapi yang sangat memilukan adalah timnas Indonesia di semua level tidak diizinkan mengikuti turnamen internasional.
Padahal saat ini timnas Indonesia sedang dalam perkembangan yang luar biasa.
Terbaru, Timnas Indonesia Senior bisa tembus Piala Asia.

Dan kekhawatiran lainnya yang adalah Indonesia tidak diberi kesempatan FIFA untuk mencalonkan diri sebagai tuan rumah Piala Dunia 2026.
Dan tidak lagi dipercaya untuk menggelar semua event olahraga karena dianggap diskriminatif.
Belum lagi imbasnya terhadap pemain, pelatih, wasit, klub, sampai masyarakat yang pastinya akan kehilangan mata pencaharian.
Dan yang terakhir, kita lihat kerugian apa saja yang di
Diderita oleh Indonesia setelah dibatalkan menjadi tuan rumah. Indonesia telah diketahui telah lama bersiap menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Kurang lebih sejak 4 tahun lalu atau 2019.
Anggaran hingga triliunan rupiah pun telah dialokasikan untuk mendukung suksesnya pesta sepak bola internasional ini.
Dana itu dipecah menjadi dua bagian.
Yang pertama ada terkait acara, kemudian juga persiapan timnas.
Nah, total anggaran yang dikeluarkan pemerintah ada sekitar 600 miliar rupiah.
Dalam rapat kerja bersama Komisi 10 DPR RI pada Juni

Pada saat itu Zainuddin Amali masih menjabat sebagai Menpora.
Ia meminta tambahan anggaran pengembangan olahraga menjadi 3 triliun rupiah dari sebelumnya 1,6 triliun rupiah.
Ini juga dilakukan untuk memfasilitasi semua penyelenggaraan yang akan dilakukan untuk menghadapi Piala Dunia U20.
Sementara itu, Kementerian PUPR pada Oktober 2020.
Juga menyatakan telah mendapatkan mandat untuk melaksanakan renovasi dua stadion utama dan 15 lapangan latihan.
Dengan anggaran sebesar 314,82 miliar rupiah.
Kedua stadion utama yang dimaksud adalah Stadion Kapten I Wayan Dipta di Gianyar, Bali dan Stadion Manahan di Solo.
Anggaran renovasi oleh Kementerian PUPR sebesar 314 miliar ini berasal dari APBN melalui skema kontrak tahun jamak.
melalui skema kontrak tahun jamak dua ribu dua puluh melalui skema kontrak tahun jamak dua ribu dua puluh

Dan pada Februari 2023, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono mengatakan akan ada renovasi Stadion Piala Dunia yang rampung pada 2025.
Namun juga ada 5 stadion yang akan dipakai sebagai tempat berlaga serta 20 stadion untuk latihan yang butuh direvitalisasi.
Total anggarannya mencapai 175 miliar dan seluruh stadion yang direvitalisasi itu tersebar di beberapa kota.
Ada Palembang, kemudian Bandung, Solo,

Kalau kita berbicara soal hotel, kemudian transportasi.
Dan masih banyak lagi yang terdampak akibat pembatalan dari tuan rumah Piala Dunia U20 2023 ini.